Salah satu universitas negeri yang sudah membuka pendaftaran adalah Universitas Padjadjaran.
Pendaftaran dibuka hingga 27 Juni mendatang.
Tahun ini Unpad membuka 6.998 kursi bagi mahasiswa baru.
Persennya atau sekitar 2.493 mahasiswa akan diterima lewat jalur mandiri.
Ujian seleksi mandiri Unpad akan digelar pada 7 Juli mendatang dengan dua skema penerimaan.
Peserta bisa memilih dua skema.
Peserta itu bisa mendaftar pakai skema nilai menggunakan nilai UTBK.
Dan yang satunya lagi mengikuti ujian SMOP di Unpad yang akan dilakukan secara daring ya, online ya. Seperti.
Kalau peserta milih nilai UTBK.
Dia hanya bisa memilih.
Prodi seperti yang pilihan di waktu mengikuti ujian UTBK itu.
Kalau dia ikut mengikuti ujian SMOP di Unpad.
Peserta itu bebas bisa memilih prodi di Saintek ataupun di Soshum.
Berbeda dengan Unpad, jalur mandiri masuk Universitas Indonesia dilakukan sepenuhnya melalui ujian.
Materi ujian terdiri dari kemampuan dasar, kemampuan IPA, kemampuan IPS, dan kemampuan IPC atau campuran.
Hal ini tergantung dari
Serta memilih kelompok program pendidikan.
Ujian mandiri di UI dilakukan pada Juli mendatang.
Ada 2.786 kursi dibuka bagi mahasiswa baru lewat jalur mandiri UI tahun ini.
Soal yang diberikan dari UI sendiri adalah yang lewat jalur mandiri tadi.
Nah, tentu saja tingkat keketatan ini berbeda-beda dari satu fakultas ke fakultas yang lain.
Tetapi sampai dengan saat ini memang yang paling favorit tetap adalah Fakultas Kedokteran.

Sangat-sangat selektif sekali.
Kemudian kalau di IPS itu antara lain yang biasanya menjadi favorit adalah di komunikasi, Mas.
Sejumlah calon mahasiswa berencana akan mengikuti seleksi mandiri PTN jika ia gagal dalam UTBK SBMPTN yang tengah bergulir.
Menurut mereka, peluang untuk bisa kuliah di universitas negeri melalui jalur mandiri ini lebih tinggi dibanding jalur lainnya.
Kayaknya akan lebih pede ya, soalnya kan di Mandiri itu.
Emang hanya di lingkungan saja?
Dan kemungkinannya sangat besar gitu ya untuk masuk ke perguruan itu sendiri.
Mungkin ya bisa ada celah untuk masuk juga gitu.
Jadi cuma hanya di sekitar universitasnya aja, jadi peluangnya juga lebih besar.
Kita juga jadi ada celah untuk masuk gitu, dan pesertanya lebih sedikit dari UTBK.
Jadi kita juga lebih pede sih untuk jalur mandiri.
Sebagai informasi, selain UNPAD dan UI, ada banyak perguruan tinggi lain yang membuka jalur mandiri.
Seperti Institut Teknologi Bandung, Universitas Pendidikan Indonesia, hingga Universitas Diponegoro.
Rata-rata proses pendaftaran seleksi mandiri dibuka hingga awal Juli 2022 mendatang. Kiki Haryadi, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa.